Jemaah Masjid Al-Manar di Kelurahan Ujung Bulu,
Kecamatan Ujung Parepare, Sulawesi Selatan ini.
Sabtu malam melompati pagar setelah pintu masjid dikunci oleh pengurus.
Bukan hanya jemaah laki-laki, beberapa perempuan juga melakukan aksi serupa.
Tim penanganan COVID-19 dari pemerintah kota bersama MUI Kota Parepare pun dibuat tak berdaya.
Oleh jemaah yang nekat melaksanakan sholat tarawih.
Padahal sudah ada maklumat dan imbauan dari MUI.
Agar menjalankan sholat tarawih di rumah karena wabah COVID-19.
Dari Majelis Ulama Indonesia pada dasarnya tetap akan memberikan
Himbauan kepada masyarakat agar kiranya mereka memahami. Perlu kita pahami bahwa pelaksanaan salat berjamaah di masjid.
Itu adalah fardu kifayah. Sementara untuk keselamatan diri kita dari wabah COVID-19 ini adalah fardu ain. Artinya wajib untuk diri.
Pengurus masjid pun mengaku tidak berdaya oleh jemaah yang ingin tetap melaksanakan sholat tarawih.
Guna menghindari hal yang tak diinginkan,
Petugas gabungan membiarkan jamaah menjalankan sholat tarawih.
Tetapi dengan pembatasan jumlah warga yang masuk masjid.
Di Mataram, Nusa Tenggara Barat. Sejumlah warga
Terlihat memilih melakukan sholat tarawih di masjid. Warga yang sudah terlanjur berada di dalam masjid diminta pulang.
Oleh petugas. Selain itu, petugas menjaga pintu masjid dan
Meminta warga beribadah di rumah. Malam hari ini.
Kekuatan kami turunkan adalah 75 personil. Dari TNI 25, Pol PP 25, dan Kepolisian 25. Dalam kegiatan ini adalah
Kami mengawal apa menjadi keputusan MUI maupun
Pemerintah provinsi dan Kota Mataram, wali kota khususnya. Namun mungkin rekan-rekan melihat.
Lihat sendiri bagaimana masyarakat kita dengan pola yang belum disiplin tentang jaga jarak dan
Penggunaan masker. Sebelumnya, petugas sudah mengimbau masyarakat melalui perangkat setempat.
Agar tidak menjalankan sholat tarawih ataupun sholat fardu berjamaah untuk sementara. Apalagi saat ini per 25 April.
selain itu petugas menjaga pintu masjid dan meminta warga beribadah di rumah